Sebanyak 7 ruas tol akan beroperasi pada Mei 2000.
Beberapa ruas tol di antaranya akan diresmikan Presiden Joko Widodo.
Beberapa ruas tol yang akan diresmikan Presiden Jokowi.
Antara lain Pejagan Pemalang Seksi SS Brebes Timur Sekawa.
Tol Pemalang Batang Seksi Sewaka SS Pemalang.
Dan Tol Solo Ngawi seksi Kartosuro SS Sragen.
Saat ini 7 ruas tol tengah dilakukan uji laik fungsi.
Oleh tim evaluasi yang terdiri dari unsur Kementerian PUPR.
Perhubungan dan Korps Lalu Lintas Polri.
Dan berikut 7 ruas tol yang akan beroperasi pada bulan Mei 2018.